Yayasan saya ini menyalurkan pembantu rumah tangga, bukan babysitter.
Tapi masa kagak ada sama sekali barang atau orang aja.
Kagak usah babysitter dah. Pembantu juga kagak nape.
Bang, ayo udah dapet pengasuhnya.
Tapi cuma satu orang.
Ini juga susah bener dapetnya.
Ibu ada kerjaan buat saya?
Ya tapi saya nggak mau ya, Bu, kalau.
Majikannya hidung belang kayak kemarin gitu.
Yang nggak belang juga bakal jadi belang, Ut.
Kalau punya pembantu tuh kayak elo.
Udah cantik, seksi lagi.
Apaan sih, orang aku biasa aja.
Nih, lihat sendiri di penampilan aku masih sopan juga kok.
Mereka aja otaknya pada ngeres semua.
Utari, Ibu belum bisa kasih kamu kerjaan dulu.
Ibu terpaksa skorsing kamu karena ulah kamu yang kemarin.
Lah Bu, saya salah apa kok saya diskorsing?
Ini demi kebaikan kamu juga, Utari.
Kamu ingat, sejak kamu datang, sudah 3 kali kamu kabur dari juraganmu.
Kalau terus-terusan seperti ini, waduh, bisa rusak nama yayasan saya.
Weh, Dina. Ambil meja.
Enak aja.
Perintah. Eh, jangan.
Lupa lo.
bajarnya kok cuma satu
Yaudah, pokoknya buruan dikelarin ya.
Jangan sebentar orang yang mau masuk kemari belum kelar nih rumah.
Wah, berapa kasihan.
Dengan terpaksa, anak Bapak kami skor selama 2 hari.
Karena dia sudah melakukan kekacauan di sekolah ini.
Pak Kepala Sekolah, maaf nih ya.
Saya sebagai bapaknya Dina nih minta maaf dan bener-bener nyesel kejadian ini sampai kejadian gitu loh.
Tolonglah, anak saya jangan diskors.
Kapan anak saya mah kudu sekolah.
Pak, ini sudah merupakan peraturan di sekolah.
Agar Dina anak Bapak tidak akan melakukan perbuatan yang sama lagi.
gimana lah ditolak lagi
saya sudah mengambil ya
Gimana, La?
Ditolak lagi?
Mesti cari di mana lagi ya?
Emang anak-anak pada bandel ya, Cing.
Sabar ya, Cing. Pak Rojali.
Tapi mana ayah mesti jemput anak-anak ke sekolah?
Kan pengasuh buat Kiki belum dapet.
Tapi masih ada satu tempat lagi, Bang.
Bukannya saya nggak mau bantu.
Tapi kan sudah jadi rahasia umum.
Kalau keluarga Pak Sebeni.
Anak-anaknya tuh nggak bisa diatur.
Pembantu rumah tangga.
Tapi masa kagak ada sama sekali?
Barang atau orang aja.
Kagak usah babysitter dah.
Pembantu juga kagak nape.
Saya juga udah sering dengar dari yayasan lain.
Kalau ada yang patah tulang.
Dengan kelakuannya anak-anak Pak Sabeni.
Wah, kayaknya gagal lagi lah.
Gak ada yang bersedia mau jadi pengasuh.
Ini bukan sama seperti kamu kerja.
Ini menyangkut anak kecil.
Dulu itu saya suka banget ngurusin anak tetangga saya.
Jadi untuk urusan ngurusin anak saya bisa kok, Bu.
Udah pokoknya Ibu percaya aja sama saya ya.

Anak-anak Pasar Bening ini terkenal nakal.

Udah gak apa-apa, Bu, saya mau kok.
Pokoknya kali ini saya janji sama ibu kalau saya nggak akan kabur lagi.
Ya lagian kan kemarin.
Utari bisa kabur kayak gitu kan juga karena juragannya pada gatel-gatel, Bu.
Bu.
Gimana dong?
tadi katanya nyari pengasuh ya
Tadi katanya nyari pengasuh ya?
Orang buruh aja bilang.
Udah kagak ada lagi yang mau kerja di rumah Pak Sebeni.

Ngambil pengasuh sembarangan.
Kalau kagak ada kontrak dari yayasan.
Sekarang pantau sendiri.
Sekarang makin banyak.
Itu penculikan anak-anak.
emang sih itu dari yayasan ini juga

Tadi saya pikir nggak ada yang mau kerja sama keluarga Pak Sabeni.
Ternyata Utari mau.
Masih perlu pengasuh?
Dia pasti mau.
Orang kita butuh bener.
Ya udah, mana surat perjanjiannya?
Biar I langsung tanda tanganin.
Gimana pengasuhnya udah dapat belum?
Udah Gan, udah dapat.
Ini sekarang surat-suratnya lagi diurus sama si Lela.
Ya udah kalau begitu kita ketemu di rumah aja ya.
Anak-anak biar gue yang jemput.
Rebes, Gan. Siap.
Nyari. Ya, udah.
udah udah diem diem

Nanti di rumah kita.

Itu pasti pengasuh baru kita.
Ya ampun, kamu gak apa-apa kan?
Cewek yang udah bikin gue jatuh pas balapan sama Kevin.
Ayo udah dapet pengasuhnya.
Tapi cuma satu orang.
Ini juga susah bener dapetnya.
Lo yang urus aja ya.
Gue soalnya kudu buru-buru balik ke proyek kontrakan.
Ntar gue nggak ada di sana, yang ada diantepin lagi tuh.
Gak kelar-kelar kerjaan.
Lo kenalin dah sama anak-anak di kamar tuh.
Iya deh, Bang.
Babe kagak ada senyum-senyumnya.
Udah jadi anak yang baik ya.
Terus bobo siang.
Emak aku udah ada di surga.
Sama bidadari cantik.
Ntaran aja kenalinnya.
Aye anterin ke kamar lo di belakang.